Kamar penjara berfasilitas setara hotel kembali ditemukan.
Kali ini di Lapas Porong Sidoarjo, Jawa Timur.
Penghuni bahkan diperbolehkan membawa hewan piaraan seperti kucing anggora.
Penghuni sel mengaku mendapatkan fasilitas di atas rata-rata ini setelah membayar ke sejumlah oknum petugas penjara.
Nah, adanya sel mewah di blok napi kasus korupsi dan narkoba.
Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Porong Sidoarjo ini terungkap dalam sebuah razia dilakukan oleh Badan Narkotika Nasional dan Polda Jawa Timur hari Senin malam.
Selain fasilitas hiburan pribadi, narapidana di blok ini bahkan tanpa ada yang memelihara hewan mahal seperti kucing anggora di dalam kamarnya.
Selain kucing, sejumlah hewan peliharaan para napi juga adalah burung berkicau.
Menurut salah seorang napi kasus narkoba,
Untuk mendapatkan sel khusus.
Mereka harus membayar sejumlah uang ke oknum petugas lapas.
Tidak hanya hewan peliharaan.
Seorang narapidana juga ternyata leluasa membawa peralatan untuk merakit barang-barang elektronik.